Penampakan langit Jakarta dalam sepekan terakhir masih nampak berwarna abu pekat.
Ya, aplikasi pemantau kualitas udara merinci rata-rata tingkat kualitas udara sejak WFH diberlakukan.
Hasilnya kurang lebih tidak ada perbedaan seperti hari biasanya sebelum kebijakan diterapkan.
Ya, berdasarkan data yang dihimpun detik.com dari aplikasi pemantau kualitas udara Nafas Indonesia.
Pada 21 Agustus, konsentrasi particulate matter 2,5 sebesar 40.
Warna oranye yang berarti tidak sehat untuk kelompok sensitif.
2 Agustus konsentrasi PM 2,5 sebesar 50.
Di mana warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Agustus, konsentrasi PM 2,5 sebesar 4.
Warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Dan 24 Agustus konsentrasi PM2,5 sebesar 45.
Warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Lalu 25 Agustus konsentrasi PM 2,5 sebesar
Warna merah ini artinya tidak sehat.
Tren yang tidak jauh berbeda dilaporkan oleh situs IQAir dalam periode yang sama.
Warna oranye artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Kemudian 22 Agustus indeks kualitas udara 100.
Warnanya juga merah, artinya tidak sehat.
Kemudian di tanggal 23 Agustus indeks kualitas udaranya 100.
Masih sama warnanya merah, juga tidak sehat.
Warnanya oranye, tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Masih sama, tidak berubah warna oranye.
Artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Ya, memang Syaza, kalau kita lihat-lihat kualitas udara.
Khususnya di daerah Jabodetabek kian buruk begitu ya belakangan.
Akibat polusi yang semakin.
Semakin tidak terkendali.
Iya, meski demikian kebutuhan warga untuk berolahraga tentunya tetap tinggi.
Apalagi di situasi seperti ini olahraga harus kencang.
Lantas pertanyaannya, aman nggak sih berolahraga di tengah kondisi polusi seperti ini?
ini.
Sudah beberapa bulan terakhir, Jakarta dan kota-kota penyangganya sedang tidak baik-baik saja.
Langit biru nyaris tak pernah terlihat imbas dari polusi udara yang semakin menggila.
Akan tetapi, di sisi lain masyarakat butuh menjaga daya tahan tubuh mereka.
Salah satunya dengan berolahraga.
Mesti tetap olahraga ya, karena untuk memprotek dari udara yang lagi buruk akhir-akhir ini.
mesti berolahraga pagi
Sore, malam, atau apa nih pertimbangannya kenapa milih pagi?
Kalau pagi kan masih polusi masih agak kurang ya daripada nanti siang ke sore gitu kan.
Pas pulang kerja ya jadi lebih banyak asap gitu.
Saya karena harus olahraga rutin, jadi mau nggak mau saya tetap melakukan olahraga seperti biasanya.
Namun dalam tetap tidak terlalu lama.
Jadi setelah olahraga cukup sekedar udah.
Berkeringat, balik lagi udah.
Kalau nggak olahraga di rumah malah tambah mager, tambah sakit malah.
Oke. Kalau Mbak Ulfa gimana?
Ya kalau mau olahraga emang harus ya.
Karena kan emang di saat polusinya malah jelek, olahraga harus cukup.
Dan pertimbangannya ya harus di ruang terbuka seperti ini juga yang banyak pepohonannya.
Jam 8 pagi di GBK Jakarta.
Saya lagi siap-siap mau olahraga nih.
Tapi sebelumnya kita cek dulu yuk indeks kualitas udara di Jakarta pagi hari ini dengan menggunakan aplikasi IQAir.
Angka indeksnya mencapai 172, masuk kategori tidak sehat.
Dengan konsentrasi polutan PM2,5 mencapai 96,6 mikrogram per meter kubik.
Itu artinya jauh lebih tinggi dari ambang batas harian yang ditetapkan oleh WHO.
Yaitu sebesar 15 mikrogram per meter kubik.
Jadi apa nggak bahaya tuh olahraga di tengah kondisi polusi Jakarta seperti ini?
Menurut dokter spesialis paru dari Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Jakarta, Erlang Samudro,
Berolahraga di tengah kondisi polusi buruk seperti saat ini berisiko memicu gangguan kesehatan.
Polusi udara itu mengandung dua.
Satu gas, yang satunya partikel.
Partikel itu yang bisa kelihatan PM10, PM2,5 itu kan partikel.
Partikel yang makin kecil.
Sedangkan yang gas itu SO2, CO2, CO, nitric oxide.
Nah, semuanya itu akan berpengaruh pada sistem pernafasan kita di saluran nafas.
Jadi dia akan menimbulkan iritasi, kemudian menimbulkan peradangan.
Bahkan yang kecil, yang dua.
PM2,5 itu bisa masuk sampai ke peredaran darah.
Menimbulkan inflamasi atau peradangan di seluruh tubuh.
Meski begitu, Dr. Erlang menyebut Anda tetap bisa berolahraga seperti bersepeda atau berjalan kaki selama 30 menit.
Dengan asumsi indeks kualitas udara masih berada di bawah 200.
Selain itu, Dokter Erlang juga mengatakan bahwa berolahraga luar ruangan di tengah kondisi
Polusi seperti saat ini justru tidak baik kalau dilakukan pada pagi hari.
Karena pada pagi hari, situasi polusi justru tengah mencapai titik paling buruk.
Hal ini bisa terlihat dari ranking Indeks Kualitas Udara Jakarta pada 22 Agustus 2021.
Yang berada di ranking 1 dunia.
Sungguh bukan sebuah prestasi yang patut dibanggakan ya.
Maka jika Anda ingin berolahraga di luar ruangan,
Dokter Erlang merekomendasikan itu dilakukan pada pukul 4 sampai
Pukul 5 sore saja karena jelang malam hari.
Polutannya akan kembali merendah mendekati permukaan tanah.
Tapi masalahnya jam segitu aktivitas masih dilakukan.
Terutama bagi para kelas pekerja seperti saya misalnya.
Jadi kira-kira apa ya solusinya?
Kalau kita lihat di udara ya.
Polusi udara justru tinggi-tingginya itu pada pagi hari sama menjelang malam.
Karena apa? Karena suhu di daratan itu lebih rendah.
Sehingga udara yang tadinya di atas jadi akan turun.
Termasuk juga debu-debu tadi akan turun ke bawah.
Ketika udaranya terik, siang, dia akan naik.
Polutan-polutan juga naik karena udara memuai.
Nah, kemudian ketika dia malam dia akan turun.
Sehingga olahraga yang disarankan mungkin antara jam

Nah itu.
Cuacanya mungkin udah lebih tidak terlalu panas.
Tetapi udara debu itu masih ada di atas.
Lalu, bagaimana solusinya terutama bagi warga yang pada sore hari masih beraktivitas?
Kali ini saya temui spesialis kedokteran olahraga Andi Kurniawan.
Yang mengatakan bahwa salah satu opsi solusinya adalah dengan berolahraga di dalam ruangan.
seperti latihan kardio atau latihan beban di pusat kebugaran
seperti latihan kardio atau latihan beban di pusat kebugaran
akan tetapi aktivitas olahraga dengan manfaat yang sama juga bisa dilakukan di rumah bagi anda yang bisa berlari treadmill
Bisa menjadi pilihan tepat. Akan tetapi, aktivitas olahraga dengan manfaat yang sama juga bisa dilakukan di rumah.
ingfach terus kemudian ganti klos kurang pinggir lagi kemudian keringin ferrari itu juga merupakan latihan kario juga
pembalasan yang mau bilang nothing lagi itu juga merupakan latihan kardio juga karena ketika kita melakukan hal itu kemudian terjadi banyak halang dari moden olahraga disinilah di mereka di sini
Karena ketika kita melakukan hal itu, denyut jantung kita akan meningkat, pernafasan kita juga meningkat.
Jadi istilahnya sama lah istilahnya.
Karena kan kata kita bicara kategori olahraga, ada olahraga yang bersifat kardio, ada olahraga yang bersifat strength, dan ada olahraga yang bersifat fleksibilitas.
Artinya, Anda disarankan untuk bijak memilih jenis, intensitas, durasi, dan lokasi berolahraga di tengah polusi parah seperti ini.
Mahardika Utama, Softan Herdiagama, Jakarta.